Sementara itu setelah ditetapkan sebagai tersangka kasus penodaan agama.
Calon Gubernur DKI Jakarta petahana Basuki Cahayapurnama.
Tetap melakukan kegiatan kampanye seperti biasa.
Ahok disambut hangat ratusan warga Kampung Rawadas, Pondokopi, Jakarta Timur.
Warga pun menyanyikan yel-yel dukungan untuk Ahok.
Walaupun banyak pihak yang mengatakan jika status tersangka yang sekarang tertempel pada Ahok.
Perlahan akan menggerus elektabilitas pasangan calon nomor urut 2 tersebut.
Secara gamblang, ia mengatakan tidak ambil pusing.
Ahok meyakini warga Jakarta memiliki hati nurani dan bisa menimbang hasil kerja yang selama ini telah dilakukan. Saya nggak pernah takut orang mau pilih atau tidak, minimal kan orang Jakarta kan punya nurani.
Kamu kerja di kantor tiap hari nggak bisa pura-pura.
Itu ada office boy, ada tukang ngambil makanan.
Kamu kira satpam-satpam kita nggak bisa cerita?
Ya kan, terus kita kan sering datang, orang masyarakat bisa cerita.
Saya ini pekerja keras atau bukan? Hasilnya kayak apa?